Silakan Pak Din Syamsuddin.
Saya berbicara sebagai Ketua Dewan Pertimbangan Majelis Ulama Indonesia.
Dan mohon dikutip dalam posisi tersebut.
Pertama, saya mengucapkan belasungkawa terhadap korban dan terhadap keluarga korban.
Dan kita doakan pula yang sakit segera sembuh.
Yang kedua, semua kita pasti dan harus mengutuk sekeras-kerasnya kejadian ini.
Terutama pembunuhan atas orang-orang yang tidak berdosa.
Dan apalagi di tempat ibadat ketika menunaikan ibadat atau kebaktiannya.
Ini sungguh di luar peri kemanusiaan.
Dan peri ketuhanan.
Tidak ada agama mana pun.
Khususnya Islam yang membenarkan kegiatan seperti ini.
Dan oleh karena itu.
Tiada lain.
Majelis Ulama Indonesia.
Juga membawahi ormas-ormas Islam.
Meminta, mendukung, mendorong.
Polri khususnya untuk mengusut secara tuntas.
Dan bila perlu menyingkap.
Kemungkinan adanya aktor intelektual.
Di balik ini semua.
Jelas ini terorisme.
Kita tidak bela-bela.
Kita tidak tutup-tutupi.
Dan memang terorisme belum sirna dari bumi Indonesia ini.
Maka sekaligus saya pesankan pada umat Islam.
Sesuai dengan kesepakatan para ulama dan cendekiawan muslim sedunia.
Di Bogor beberapa hari yang lalu.
Kita kembali ke dasar keislaman yang menampilkan wasatiyah.
Jelas ini bertentangan dengan prinsip wasatiyah Islam.
Jangan dikait-kaitkan dengan Islam.
Seandainya itu sudah terbukti.
Adalah beragama Islam.
Itu jelas masuk dalam kategori.
Adalah terorisme atas dasar agama.
Yang diklaim secara sepihak.
Atau tidak berhubungan dengan agama.
Khususnya agama Islam.
Nah, yang terakhir.
Apa yang terjadi.
Selama ini dalam kehidupan berbangsa.
Termasuk sebelum ini.
Ada tindakan-tindakan kekerasan.
Terhadap sejumlah tokoh agama dan tempat ibadat.
Yang dikejar dan kemudian pelakunya.
Menyatakan atau dinyatakan orang gila.
Saya tidak punya bukti di tangan.
Ini hanya perasaan.
Berbuat atas dasar perasaan.
Tapi tidak tertutup kemungkinan.
Dengan motif-motif lain.
Di tubuh masyarakat kita.
Terutama ketika sasarannya.
Diharapkan setelah itu.
Di tubuh bangsa ini.
Maka mereka akan mendapatkan.
Manfaat secara politis.
Tidak tertutup kemungkinan demikian.
Tapi sekali lagi.
Saya tidak punya bukti di tangan.
Hanya rasanya secara common sense.
Maka ikut mendukung.
Apa yang dilakukan oleh Polri.
Tapi juga perlu menyingkap.
Di balik ini semua.
Tidak boleh dibiarkan.
Dan oleh karena itu.
Saya mengimbau umat Islam.
Kaum Kristiani khususnya.
Oleh kejadian di Surabaya ini.
Dan kita berharap sekali.
Ini adalah kali terakhir.
Inilah kali terakhir.
Maka kepada umat Islam.
Umat beragama secara luas.
Marilah kita bersatu padu.
Untuk menolak setiap aksi.
Gelagat dan gejala.
Terorisme di tanah air kita ini.